Sebuah studi dari Stanford University Amerika Serikat pada tahun 2017 menunjukkan bahwa Indonesia memiliki angka rata-rata pejalan kaki yang cukup rendah.
Yakni hanya sekitar 3.513 langkah per hari.
Jumlah ini masih di bawah Hong Kong dengan 6.880 langkah per hari.
Kemudian disusul Cina dengan 6.180 langkah per hari dan Ukraina dengan 6.107 langkah per hari.
Lantas apakah data ataupun juga jumlah ini masih relevan dengan kondisi saat ini di tahun 2022?
Menyikapi hal ini, Ketua Koalisi Pejalan Kaki Alfred Sitorus mengatakan pihaknya melakukan survei di 34 kota dan 26 kabupaten di Indonesia.
Terkait angka jalan kaki pada 2020, 90% menunjukkan rapor merah.
Tapi untuk kota Jakarta, hasilnya cukup menggembirakan.
Dari hasil survei yang dilakukan kepada warga Jakarta,
Dan mereka yang sering datang hampir setiap hari di Jakarta.
Menunjukkan peningkatan 15 hingga 20% volume pejalan kaki.
Seperti di daerah Duku Atas.
Yang merupakan titik persinggahan moda transportasi KRL, kereta bandara, MRT, dan bus Transjakarta.
Jadi dengan sekarang kalau kita lihat di banyak simpul yang sudah dibangun trotoarnya.
Itu cukup banyak volume pejalan kaki.
Yang cukup naik gitu ya, terutama di peak hour sama rush hour kita lihat gitu ya.
Kalau mau lihat Stasiun Sudirman sore hari, itu sangat menjamur para pejalan kaki.
Nah, di situlah sebenarnya ada upaya multiplier efek lain bagaimana dengan keberadaannya dunia usaha.
Itu juga harus ada, tapi tidak melanggar aturan ya, seperti PKL dan yang lain-lain.
Alfred menambahkan salah satu sebab meningkatnya jumlah pejalan kaki di ibu kota.
Karena ada revitalisasi trotoar oleh Pemprov DKI.
Sepanjang 400 km dari target 2.600 km yang telah berjalan sejak 2016 hingga kini.
Di sisi lain, menurut Koalisi Pejalan Kaki, rendahnya minat warga berjalan kaki di Indonesia.
Salah satu indikatornya karena ketiadaan pilihan.
Belum adanya fasilitas untuk para pejalan kaki yang dinilai aman, nyaman, mudah diakses.
Dan ramah kepada para penyandang disabilitas.
Jadi mau tidak mau fasilitas pejalan kaki.
Itu harus digaransi ramah.
Banyak sekali rekan-rekan kita pengguna kursi roda, disabilitas, lansia, perempuan pengguna high heels.
Itu trotoarnya harus dibuat ramah, harus accessible gitu.
Kalau mau kotanya disebut sebagai kota yang walkable city, gitu ya.
Jadi semua harus dibuat dengan ramah tanpa ada konflik dengan moda yang lainnya.
Di situlah sebenarnya kalau kita mau menjawab hasil dari penelitiannya si.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah dari Rumah Sakit Universitas Indonesia.
Soni Hilal Wicaksono mengatakan.
Jalan kaki dengan intensitas cepat bermanfaat bagi kesehatan jantung.
Yang terpenting adalah jangan hanya menghitung berapa jumlah langkah yang didapatkan,
Juga harus dipantau heart rate per menit yang dihasilkan.
Nah, itulah olahraga yang kami anjurkan.
Artinya olahraga itu apa pun, ya misalnya bisa jalan cepat.
Tapi yang penting olahraganya itu naikin heart rate.
Karena kalau jalan biasa, misalnya jalan-jalan di mall gitu ya.
Santai, berhenti, heart rate-nya nggak naik, mungkin ya bermanfaat.
Tapi untuk kesehatan jantungnya itu kurang dibandingkan apabila.
Ya kurang adekuat kita istilahnya untuk memberikan exercise itu buat jantungnya, buat sirkulasi.
Dr. Sony menambahkan anjuran jalan kaki cepat menurut American Heart Association.
Yang dipublikasikan pada 2019 adalah 7.500 langkah per hari.
Untuk mengetahui dan memudahkan menghitung jumlah heart rate yang dihasilkan saat berjalan,
Dapat menggunakan bantuan gadget atau jam pintar yang memiliki aplikasi khusus.
Yang terpenting, sempatkanlah melakukan olahraga setidaknya 30 menit setiap hari selama 5 hari.
Guna membakar kalori tubuh serta membuat sistem pompa jantung untuk mengalirkan darah ke seluruh tubuh semakin baik.
Arman Helmi, Dwi Agung, Jakarta.